Meski berjarak sekitar 500 meter, bau sampah dari TPA Benowo masih tercium hingga Stadion Gelora Bung Tomo.
Bau sampah ini dikhawatirkan mengganggu persiapan Piala AFC U20.
Menurut Kepala Dinas Lingkungan Hidup Surabaya Agus Hebi Djuniantoro, bau itu berasal dari fermentasi sampah.
Fermentasi menimbulkan gas metan dan sulfur yang menyebabkan bau tak sedap.
Pencegahan bau tak sedap dari TPA Benowo telah dilakukan dengan beragam cara.
Salah satunya menutup gunungan sampah dengan geomembran agar gas yang ditimbulkan oleh sampah tidak keluar dan menyebar.
Upaya lain adalah menanam ribuan pohon berakar seperti bambu untuk menyerap bau tak sedap.
DLH juga memantau bau tak sedap yang sesekali masih tercium karena terbawa angin.
Memang sebelumnya itu ada disemprot oleh efektif.
Mikroorganisme 6 ya, yang generasi ke-6.
Dan itu kita semprot setiap hari itu 30.000 liter setiap hari.
Agar tidak menimbulkan efek bau di TPA Benowo, di GBT dari TPA Benowo.
Jadi kita mulai pagi jam 10 itu kita menyemprotkan.
Itu jam efektif jam 3, jam 2, jam 14 lah.
Jam 14 ke atas.

Mulai dari jam menyemprotnya itu jam berapa ya?
Sekitar jam 10-an sampai 1 jam, 12, jam 12.
Menurut data dari aktivis Nol Sampah, jumlah sampah yang masuk ke TPA Benowo mencapai 1.700 ton per hari atau sekitar 400 truk.
Ribuan ton sampah ini semestinya bisa dipilah masyarakat.
Upaya yang harus kita lakukan adalah pertama, bagaimana minimal pertama mengurangi sampah.
Mengurangi sampah makanan.
Persen sampah di kota Surabaya adalah sampah makanan.
Kemudian bagaimana kemudian kita bisa memilah sampah?
Karena kalau sampahnya tidak terpilah, maka semakin banyak sampah yang dibuang ke TPA.
Di Surabaya sudah ada 28 rumah kompos.
Sudah ada 8 TPS.
3R yang sebenarnya bisa kalau warganya milah dari rumah, maka semakin banyak sampah yang bisa didaur ulang.
Nah, kalau sampah yang bisa didaur ulang banyak, berarti jumlah sampah yang masuk ke TPA Benowo berkurang.
Nah, ini otomatis akan mengurangi beban TPA ketika dia mengolah.
Dan itu akan menghemat APBD sebenarnya.
DLH Surabaya juga mengatur sistem pembuangan sampah ke TPA yang biasanya dilakukan pada siang hari.
Menjadi pukul 12 malam hingga pukul
Petugas melakukan penyemprotan terlebih dahulu untuk mengurangi bau tak sedap.
Ardia Putri, Herudus Darmanto, Surabaya, Jawa Timur.